Dan sehari setelah pemerintah melalui Kementan sebenarnya membantah kabar tersebut, bahkan Kementan juga mengatakan per Desember 2022 produksi beras akan surplus 1,8 juta ton.
Di mana saya berharap.